Terima kasih Anda masih bersama kami.
Petugas gabungan dari Polrestabes Surabaya dan Satpol PP Rabu sore.
Menggelar razia di sejumlah rumah kos yang diduga kerap dijadikan ajang pesta narkoba.
Hasilnya, tiga penghuni kos diamankan setelah tes urin ketiganya positif mengandung narkoba.
Razia gabungan yang digelar Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Surabaya.
Garnisun dan Satpol PP Kota Surabaya Rabu sore ini pertama dilakukan di Kos Metro House.
Jalan Dukuh Kupang, Surabaya.
Dari tempat itu polisi mengamankan RC, warga Ciledug, Pamulang, Indramayu, Jawa Barat.
Perempuan berusia 20 tahun itu diamankan setelah dinyatakan positif mengkonsumsi narkoba usai jalani tes urin.
Selanjutnya razia menyasar rumah kos Sriwijaya di Jalan Raya Darmo, Surabaya.
Di lokasi tersebut, petugas mendapati pasangan yang tidak bisa menunjukkan surat nikah tinggal di rumah kos harian tersebut.
Pasangan bukan suami istri itu akhirnya diamankan petugas lantaran dinyatakan positif mengkonsumsi narkoba setelah dilakukan tes urin.
Petugas juga menggeledah mobil milik pasangan tersebut untuk mencari barang bukti narkoba yang diduga disimpan di dalam mobil.
Kita mendapatkan 3 orang positif menggunakan narkoba.
Ini sementara masih kita dalami, dan di antara dua orang itu adalah satu pasangan bukan suami istri.
Guna proses hukum lebih lanjut, tiga penghuni kos yang dinyatakan positif.
Mengkonsumsi narkoba diamankan ke Mapolrestabes Surabaya.